Saya sudah di jalan yang kamu sebutkan itu. Di mana kamu? Iya, Tuan. Saya akan segera ke sana, Tuan. Tuan Prabu. Di mana Nyonya? Ada di dalam, Tuan. Kenapa aku harus kehilangan jejak Mas
Iksan lagi. Tante ini? Ke mana tadi dia pergi? Apa aku salah lihat? Tapi enggak, aku enggak mungkin.
Lihat, itu memang Mas Ihsan. Tapi di mana dia? Tante ini. Amira, Tante kok nangis? Tante kenapa, Tante? Amira, tadi Tante lihat.

Assalamualaikum. Amira. Ayah udah meninggal. Enggak, Amira. Ayah kamu itu masih hidup. Kenapa sih kamu nggak percaya sama Tante? Enggak, Tante, ayah udah meninggal. Tante udah dong, Tante jangan nangis di sini. Enggak, Amira. Tante lihat ayah kamu. Udah, Tante, Tante jangan nangis dulu ya. Nggak enakan diliatin banyak orang.
Di sini. Kita ngobrol di sana aja ya. Iya. Tante diminum dulu, Tante. Supaya Tante bisa lebih tenang. Makasih, Amira. Tapi sebenarnya cuma satu hal.
Hal yang bisa bikin tante tenang. Kamu tolong bilang ke tante, ayah.
Kamu itu ada di mana? Tolong, Amira. Ayah. Ayah udah meninggal, Tante. Enggak, Amira. Ayah kamu itu masih hidup. Ayah kamu itu belum meninggal. Tante nggak mungkin salah lihat, Amira. Tante itu melihat ayah.
Kamu. Tolong, Amira. Jangan kamu bohongin Tante lagi. Tolong kamu kasih tahu di mana ayah.
Kamu. Maafin Tante. Tapi Tante nggak punya niat buat ganggu kamu. Tante cuma mau ketemu sama ayah kamu.

Kamu mau kan? Mana mungkin aku ngelakuin itu. Karena orang itu ayah.
Ataupun bukan, aku sendiri juga nggak tahu. Malah mungkin ibu yang benar. Orang itu adalah papanya.
Rizky. Tapi aku yakin kalau aku kasih tahu seperti itu, Tante Aini juga nggak akan.
Permintaannya. Saya sudah di jalan yang kamu sebutkan itu. Di mana kamu? Iya, Tuan. Saya akan segera ke sana,
Tuan. Tuan Prabu. Di mana Nyonya? Ada di dalam, Tuan. Aku ngerti kok gimana perasaan Tante sekarang. Tapi apa bedanya buat Tante?
Berarti jalan Tante sama ayah saya itu udah beda. Tante lebih baik melupain ayah saya, Tante. Buang jauh-jauh pikiran Tante soal ayah saya. Karena kalau
Masih inget-inget soal ayah saya, Tante cuma akan bisa nyakitin orang-orang di sekitar Tante. Yang harus Tante lakuin sekarang,
Jalan ke depan, Tan. Melihat ke depan. Tante punya Pak Prabu, Tante punya Zahira, Tante punya keluarga Tante. Itu yang harus Tante pikirin sekarang. Tante harusnya bersyukur loh. Sekarang keluarga Tante lengkap. Tante punya Zahira yang sayang banget sama Tante. Pak Prabu yang begitu hebat. Pak Prabu yang sangat cinta sama Tante. Tante tahu kan gimana cintanya Pak Prabu sama Tante. Tante harusnya bersyukur karena Tante punya semua itu. Jadi apa Tante rela ngelepasin semua itu cuma buat
Ngejar bayang-bayangan yang nggak jelas. Apa Tante nggak kasihan sama Pak Prabu sama Zahira? Tante nggak pernah mikir sampai ke sana, Amira. Kadang-kadang.
Kamu tidak mau membuat Zahira kalut.
Karena dia pagi-pagi tidak tahu mamanya pergi entah ke mana.
Amira.
Tante pulang dulu ya.
Pak Prabu kok masih di sini, Pak?
Tadi saya antar Aini dulu, lalu kembali lagi ke sini.
Saya akan belum berterima kasih sama kamu.
Aini berhenti mencari ayah kamu.
Itu sangat berarti buat saya.
Bapak nggak seharusnya berterima kasih sama saya, Pak.
Cuma nggak mau ada masalah di antara kita semua aja.
Kalau saya boleh tahu.
Apa sebetulnya tujuan kamu, Amira?
Kamu yakin sekali kalau saya pembunuh ayah kamu itu?
Kamu selalu berbuat baik sama saya.
Apa sebenarnya maksud kamu, Amira?
Membuat saya merasa berhutang sama kamu.
Sengaja membuat saya merasa bersalah.
Karena kamu berpikir saya telah membunuh ayah kamu.
Bapak kenapa sih ngomongnya kayak gitu, Pak?
Bapak seharusnya nggak usah merasa berhutang sama saya dong, Pak.
Karena saya ngelakuin semuanya tulus dari hati saya.
Sekalipun kamu yakin.
Saya memang benar pembunuh ayah kamu itu.
Saya udah tahu kok, Pak.
Saya memang yakin.
Dan saya nggak akan pernah lupa kalau Bapak adalah pembunuh ayah saya.
Bapak orang yang baik.
Dan buat orang yang Bapak cintai.
Bapak akan ngelakuin semuanya buat dia.
Ya, itu yang saya lihat.
Jadi itu juga yang saya sampaikan.
Mau nggak mau ya, Pak.
Kamu terlalu polos, Amira.
Kamu nggak suka berbohong.
Tapi zaman sekarang ini.
Orang tidak bisa hidup kalau tidak berbohong.
Loh, kata siapa, Pak?
Saya yakin kok itu nggak benar.
Kamu itu masih terlalu polos.
Masih terlalu muda.
Kita harus berbohong untuk mendapatkan apa yang kita inginkan.
Dan untuk bertahan hidup.
Enggak juga lah, Pak.
Ada cara lain kok tanpa berbohong.
Ya, Bapak harus percaya itu.
Pak, kayaknya omongannya udah ngelantur deh, Pak.
aku bisa berbohong
tapi pak ocok domu